Landscape politik globalnya akan berubah bergeser.
Landscape ekonomi juga akan berubah dan bergeser.
Ke arah mana? Ini yang belum ketemu.
Sehingga saya juga titip kepada para ekonom.
Jangan menggunakan pakem-pakem yang ada.
Jangan menggunakan sesuatu yang standar.
Karena ini keadaannya tidak normal.
Dibutuhkan pemikiran yang abu nawas.
Yang kancil-kancil gitu.
Agak melompat-lompat, tapi memang harus seperti itu.
Bekerja sekarang pun tidak bisa makro saja, enggak bisa.
Ditambah mikro pun mungkin masih juga belum dapat.
Sehingga makro ya, mikro ya, detail.
Ketemu nanti satu-satu, tapi satu-satu, enggak bisa sekarang ini.
Karena sekali lagi keadaannya sangat tidak normal.